Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto menegaskan dukungan Partai Beringin kepada Presiden Joko Widodo untuk maju dalam pemilihan Presiden 2019.
Golkar resmi merapat ke pemerintah pasca Munaslub Bali minggu lalu.
Dalam diskusi bersama wartawan DPR, Setya Novanto yakin Golkar bisa bekerja sama dengan PDI Perjuangan mendukung pemerintahan Joko Widodo Jusuf Kalla hingga 2024.
Setia juga menyebut Golkar siap mendukung Jokowi karena Jokowi bekerja cepat dan melakukan banyak gebrakan.
Sebelumnya, Ketua Dewan Pertimbangan Golkar Aburizal Bakrie mengumumkan Golkar keluar dari Koalisi Merah Putih dan bergabung dengan koalisi pemerintahan Jokowi JK.
Setelah Munaslub, Golkar tidak hanya mendukung pemerintah tetapi juga siap mendukung Jokowi kembali maju pada pemilihan presiden 2019.
Sepanjang rakyat mendukung Jokowi untuk presiden di 2019.
Maka saya selaku Ketua Partai Golkar bukan hanya mendukung.
Tapi saya akan membela dan mendukung Presiden Jokowi.
Itu yang penting.
Dan saya yakin rakyat pasti akan mendukung.